November 2021 mendatang.
Panglima TNI Marsikal TNI Hadi Cahyanto akan memasuki masa pensiun.
Meski masih sekitar 4 bulan lagi.
Berbagai isu mengenai pengganti Hadi Cahyanto sudah merebak.
Hal ini bisa dianggap wajar lantaran posisi Panglima TNI merupakan jabatan strategis.
Di tangan Panglima TNI lah kekuasaan menggerakkan pasukan bisa dilakukan.
Menurut Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang TNI,
Disebutkan bahwa jabatan Panglima TNI diangkat dan diberhentikan oleh Presiden dengan persetujuan DPR.
Dalam undang-undang itu juga disebutkan bahwa jabatan Panglima TNI.
Dijabat secara bergantian oleh perwira tinggi aktif dari tiap angkatan.
Atau pernah menjadi kepala staf angkatan.
Kata kunci dalam undang-undang itu ialah dipilih oleh presiden serta pernah menjadi kepala staf angkatan.
Dengan demikian ada tiga kandidat kuat sebagai calon pengganti Marsekal TNI Hadi Tjahjanto.
Mereka adalah Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Andika Perkasa,
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono.
Serta Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Fajar Prasetyo.
Jika kondisi normal, pendekatan paling sederhana yang bisa dipakai oleh presiden adalah rotasi.
Dari Angkatan Udara Pak Hadi ke Angkatan Laut Pak Yudo.
Namun ada pendekatan lain yang bisa dikedepankan oleh Presiden.
Misalnya stabilitas politik dengan melihat operasi militer apa sih yang sedang dilakukan oleh TNI hari ini.
Maka operasi militernya ada perbantuan untuk pandemi COVID-19.
Ada operasi militer teror di Poso.
Ada operasi militer teror di Papua.
Lalu siapakah yang paling berpeluang besar menggantikan Marsekal TNI Hadi Tjahjanto?
Lembaga Kajian Laboratorium Indonesia 2045 punya publikasi menarik soal ini.
Menurut lembaga riset ini, pergantian Panglima TNI bisa dilihat dari empat pendekatan.
Yaitu rotasi antar matra, doktrin operasi gabungan, regenerasi kepemimpinan militer,
Dengan pendekatan rotasi antar matra,
Maka peluang Kepala Staf Angkatan Udara sudah tertutup.
Pasalnya, Hadi Tjahjanto sendiri merupakan perwira dari TNI AU.
Sementara, Matra Darat sudah dua kali memegang jabatan Panglima TNI sebelum Marsikal Hadi Tjahjanto.
Yaitu Jenderal TNI Moeldoko serta Jenderal TNI Gatot Nurmantyo.
Dengan pendekatan ini, maka peluang Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono
Memegang jabatan Panglima TNI menjadi sangat besar.
Pendekatan kedua adalah doktrin operasi gabungan.
Dengan pendekatan ini, maka kandidat Panglima TNI idealnya pernah menduduki jabatan strategis.
Seperti Panglima Komando Gabungan Wilayah.
dan juga pendekatan pertahanan
Jika yang digunakan adalah pendekatan ini, maka Kasau dan Kasal memiliki peluang yang sama.
Karena keduanya pernah menjabat sebagai Pangkogabwilhan.
Pendekatan ketiga adalah regenerasi kepemimpinan militer.
Ketiga kepala staf memang berasal dari generasi yang lebih muda dari Marsekal TNI Hadi Tjahjanto.
Andika Perkasa berasal dari Angkatan 87.
Sementara Yudo Margono dan Fajar Prasetyo berasal dari Angkatan 88.
Ketiganya memiliki peluang yang sama menjabat Panglima TNI.
Namun menurut Lembaga Kajian
Laboratorium 2045, idealnya Panglima TNI berasal dari Angkatan
Pendekatan terakhir adalah melalui pendekatan stabilitas politik.
Di sini harus dipahami kondisi negara yang akan menggelar hajatan pemilu dan pilkada serentak 2024.
Serta situasi pandemi COVID-19 yang harus mendapat perhatian serius.
Dengan pendekatan ini, maka Jenderal TNI Andika Perkasa sangat berpeluang menjadi Panglima TNI.
Karena memiliki akar kuat pada prajurit di lapangan.
Stabilitas politik dan negara bisa sangat tergantung pada.
Keberadaan prajurit yang bertugas di Komando Teritorial.
Akan tetapi tentu saja ada skenario lain.
Yaitu kombinasi rotasi, regenerasi, serta stabilitas politik.
Jadi karena yang dikedepankan sekarang stabilitas dan operasi militer.
Andika sebagai Kasat yang akan.
Menjadi Panglima TNI.
Lalu untuk memadukan dengan pendekatan yang lain.
Pak Yudo dinominasikan sebagai Wakil Panglima TNI.
Posisi itu sudah ada tapi belum diisi.
Maka kemudian nanti ketika Pak Hadi diganti.
Semua pendekatan yang dibutuhkan untuk mendapatkan posisi pimpinan Mabes TNI yang ideal.
Ada Pak Andika sebagai Panglima.
Mewakili pendekatan stabilitas dan operasi militer.
Lalu Pak Yudo sebagai wakil panglima.
Mewakili pendekatan rotasi, regenerasi, dan juga operasi gabungan.
Siapa pun yang terpilih menjadi Panglima TNI nantinya akan menghadapi permasalahan berat.
Secara internal, Panglima TNI diharuskan melanjutkan reformasi TNI.
Sembari memperkuat profesionalisme.
Ada pula PR modernisasi alutsista TNI yang sebagian besar sudah berusia tua.
Serta masalah kesejahteraan prajurit.
TNI juga wajib membantu pemerintah memerangi pandemi COVID-19.
Serta mampu mengamankan pesta demokrasi tahun 2024.
Berbagai analisa ataupun ramalan boleh saja dipublikasi sejumlah politisi ataupun pengamat.
Tapi bagaimanapun juga.
Pemilihan jabatan Panglima TNI merupakan hak prerogatif Presiden.
Jadi bisa saja nantinya Presiden akan memberikan kejutan di luar ramalan atau analisa tersebut.
Hanya saja kita tentu berharap bahwa pemilihan Panglima TNI nantinya.
Dipilih berdasarkan profesionalisme dan integritas.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.